Pak, ini dokter ya, Pak?
Video penganiayaan terhadap seorang dokter jaga di Puskesmas Fajar Bulan, Kabupaten Lampung Barat viral di media sosial.
Korban yang merupakan dokter magang dianiaya keluarga pasien pada Sabtu 22 April lalu.
Dalam video, dokter tersebut diseret dan dibanting oleh dua anggota keluarga pasien.
Kedua orang itu tidak puas karena kerabat mereka belum sembuh setelah berobat ke puskesmas tersebut.
Pelaku penganiayaan berinisial AW dan MH telah ditangkap dan menjadi tersangka.
saya mohon maaf telah mencorangi institusi yang telah menerang institusi dokter di indonesia
Meski tersangka telah meminta maaf, Ikatan Dokter Indonesia Lampung Barat menegaskan tidak ada langkah damai dan tetap melanjutkan proses hukum.
Tindakan yang dilakukan oleh kedua oknum pelaku ini sangat melukai ya.
Melukai atau mencederai khususnya organisasi.

Perdamaian, maka akan menjadi pembelajaran budaya kekerasan.
Kekerasan yang dilakukan terhadap tenaga medis akan selalu diselesaikan dengan perdamaian.
Di Bali, video perselisihan antara seorang WNA dan seorang warga lokal sedang menyita perhatian warga.
Seorang pria dengan pakaian serba putih terlibat cek.
seorang pria dengan pakaian serba putih terlibat dengan kata
Seorang wisatawan asing.
Warga Bali dalam video tersebut adalah JRO Mangku Budi Utama.
Menurutnya, keributan berawal ketika kendaraan turis asing itu bersenggolan dengan kendaraan lain di tengah kemacetan.
Warga Bali ini mengaku terpancing emosinya lantaran WNA.

Polisi masih menyelidiki peristiwa yang terjadi pada Minggu 23 April di kawasan Ubud, Gianyar.
Tim Liputan CNN Indonesia.